Soal antara SBY, Ahok, kemudian juga ada permintaan dari SBY yang ingin bertemu dengan Pak Jokowi.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung akan menyampaikan kepada Presiden Joko Widodo.
Perihal keinginan Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono untuk bertemu dengannya.
Nah, menurutnya pertemuan Presiden Jokowi dengan SBY bukan sesuatu yang sulit terrealisasi.
Jika dilakukan dengan mekanisme yang benar.
Dalam konferensi persnya yang dilakukan Rabu siang,
Susilo Bambang Yudhoyono mengutarakan keinginannya bertemu Presiden Joko Widodo.
SBY bermaksud bertukar pikiran dan menyampaikan klarifikasi seputar fitnah yang menimpa dirinya.
Hanya saja ada pihak yang melarang.
Beliau Presiden Republik Indonesia, Presiden kita.
Saya juga pernah memimpin negeri ini sebelum beliau.
Oleh karena itulah bagus kalau saya bisa bertemu dan ya sekali lagi belak-belakan lah.
Apa yang terjadi? Apa yang beliau dengar?
Supaya ada dialog.
Beliau ingin bertemu dengan saya, tidak ada masalah.
Cuma dilarang oleh 2-3 orang di sekeliling beliau.
Namun Sekretaris Kabinet Pramono Anung menampik dugaan ada pihak di lingkaran presiden.
Yang mempengaruhi Presiden Joko Widodo agar tidak bertemu dengan SBY.
Kami juga membaca bahwa ada yang menghalang-halangi.
Sama sekali tidak ada.
Semuanya tamu yang meminta waktu kepada Presiden Jokowi tentunya akan disampaikan oleh Seknek atau Seskab kepada Presiden Jokowi.
Karena mekanismenya seperti itu.
Sementara itu, menanggapi pernyataan SBY soal dugaan penyadapan.
Seperti yang terungkap dalam persidangan kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Tidak pernah ada instruksi untuk menyadap orang lain.
Apalagi terhadap mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.
Jadi ada 2-3 orang yang menghalangi begitu ya.
Sekarang mungkin 2, 3 orang itu jangan menghalangi dulu begitu ya.
Supaya bisa bertemu nih Presiden ke-6 dan juga Presiden Jokowi.
Betul ya, pertemuan itu untuk meluruskan segala hal.
Tapi saya jadi ingat terahnya sio ayam api nih.
Kan ini kan tahun yang bergejolak gitu ya.
Jadi jangan sampai ada kata-kata yang memantik api hingga akhirnya.
Itu kan sempat diucapkan juga loh beberapa orang.
Harus hati-hati lah sekarang berkata-kata.